Di tengah gejolak perekonomian global,
Bank Indonesia optimis perekonomian Indonesia mampu capai target pertumbuhan 5,4-5,8%.
Target tersebut naik dibandingkan tahun sebelumnya.
Hal tersebut disampaikan oleh Deputi Gubernur Bank Indonesia,
Pada rapat lanjutan bersama pemerintah di gedung Kementerian Keuangan pada Kamis malam.
Kami yakin bahwa secara keseluruhan makroekonomi kita akan lebih baik.
Pertumbuhan perkiraan Bank Indonesia adalah 5,4 sampai 5,8.
Rate-nya adalah 5,6%.
Terutama itu berbedanya dengan tahun lalu.
Kenapa naik dari 5% ke 5,6 adalah karena dua hal.
Government consumption yang tahun ini bisa tumbuh sekitar 5-6%.
Dan yang kedua adalah government capital expenditure.
Yang itu menyebabkan total investment tahun ini bisa naik sekitar 6.
Not much to hope from dari external sector, dari ekspor.
Inflasi sudah turun 8,3 di Desember, 6,9 di Januari.
Bulan ini mungkin ada sedikit deflasi karena beberapa harga premiumnya yang naik.
Tapi secara keseluruhan akhir tahun ini.
Kami yakin inflasi akan sekitar 4%.
Bahkan beberapa proyeksi kami sedikit di bawah 4%.
Risikonya itu lebih balance.
Kalau sebelumnya ada bias risiko ke atas.
Rencana kenaikan TDL maupun yang lain-lain.
Yang ketiga, mengenai current account deficit.
Tahun lalu sudah turun menjadi 3%.
Dari 3,3% di tahun
Tahun ini perkiraan kami.
More or less we are comfortable dengan 3% of GDP current account deficit.
Mostly karena nanti di Q3, Q4 ada capital good importation related to fiscal.
Capital expenditure. Not much to see di dalam first and second quarter.
Mulai ada kenaikan impor barang modal karena related kepada government capital expenditure.
Mestinya current account deficit kita bisa turun sekitar menjadi 2,7-2,8% GDP.
Quality yang sangat diperlukan nanti ke depannya.
Bahwa production kita potensial akan.
Naik. So I think Indonesia should be okay living.
With around 3% of GDP current account deficit this year and next year.
Kredit akan naik sekarang 12% sampai akhir tahun 15 sampai 17%.
Dana pihak ketiga sekarang sudah sekitar 14.
yang sebenarnya sudah dalam perjanjian kita empat belas enam belas persen
So funding dari perbankan sudah.
Pertumbuhannya sudah sesuai dengan perkiraan kita.
Yang akan kita lihat adalah lending.
Persen di Januari itu adalah the bottom.
Kita lihat bahwa di Februari, Maret itu beberapa early indicatornya.
Akan mulai slowly picking up di lending.
Sehingga confident kami 15-17% sampai dengan akhir tahun itu sustainable.
Oke, itu bagian pertama mengenai forecast.
Konklusinya bahwa kinerja ekonomi kita tahun ini forecastnya akan lebih baik tahun.
Kita yakin growth-nya lebih tinggi, stabilitas makroekonomi, sistem keuangan terjaga.
Bagian yang kedua mengenai challenge, mengenai risiko.
Risikonya memang kalau kita lihat dari sisi global.
Setidaknya kalau Global Challenge itu ada tiga.
Satu, kenaikan Fed Fund Rate, normalisasi dari Fed.
Yang kedua adalah tentu saja sluggish global economic recovery.
Yang ketiga adalah tentu saja low commodity prices.
Sudah banyak dibicarakan low commodity prices.
Bicara yang pertama normalisasi Fed.
Normalisasi Fed saya kira tidak bisa dipisahkan dari policy dari bank sentral lain.
Mulai inflasinya mulai naik, mulai memikirkan kemungkinan kenaikan suku bunga.
Thereby, dolar by any set itu semakin strong.
Mulai Maret mulai 65 euro tambahan likuiditas.
On top of tambahan likuiditas yang sudah lama.
Dulu-dulunya tambahan likuiditas dari euro itu menurunkan long term atau short term interest rate mereka.
Sebagian capital flows-nya masuk ke emerging market.
Yang sekarang susah diprediksi dan menjadi challenge dari emerging market.
Dampaknya terhadap pelemahan euro.
Tambahan likuiditasnya dari ECB.
Tidak bisa diabsorb oleh sektor real di euro.
Karena sektor realnya belum recover.
Ini yang kemudian menekan euro.
Sehingga kenapa euro yang dulu 1,6 dolar.
Sekarang 1,1, bahkan tadi Pak Surya sudah mengatakan 1,06.
Bank Maksud saya juga melakukan penggelontoran.
Ini yang ketiga hal ini.
Masalah kalau kita bicara divergensi monetary policy, normalisasi Fed.
Itu harus ditetapkan di konteks ini.
Dulu lebih kepada dampaknya terhadap suku bunga.
Sebagian kemudian bicara masalah capital inflows and reversal.
Yang sekarang menjadi challenge emerging market.
Memprediksi pergerakan nilai tukar US, Euro, Yen.
Tahun lalu yen melemah sekitar.
Itu yang permasalahan-permasalahan itu yang dihadapi.
Most of emerging economy itu tidak mungkin melakukan resistensi terhadap pelemahan nilai tukar.
Yang sekarang menjadi challenge adalah masalah how we need to anticipate.
Dampak pergerakan nilai tukar karena weakening euro sama yen tadi.
Bagian yang ketiga adalah policy response.
Kalau kita lihat emerging market,
Yang bagus, yang ekonomiknya itu cukup kuat.
India dengan Governor Raju yang baru.
Itu bagian policy mix yang satu.
Yang kedua adalah fiskal.
Ada tiga dimensi dari fiscal policy.
Satu, tentu saja fiscal sustainability.
Karena defisitnya terlalu terkontrol.
Sekarang menjadi masalah di Malaysia.
Tapi sekarang sudah mulai diturunkan gitu ya.
Aspek kedua dari fiscal policy adalah expenditure switching.
Saya kira Pak Menteri Keuangan beberapa policy yang baru.
Ini adalah dalam konteks expenditure switching.
Yang ketiga adalah fiscal stimulus.
Expenditure di dalam infrastruktur.
Ini kunci yang kedua.
Yang ketiga adalah masalah structural reform.
Kemudian juga pembangunan infrastruktur.
Beberapa yang di progres ke sana.
Dan kita tetap memfokuskan.
Fokusnya adalah seperti itu.
Policy rate tetap harus kita arahkan.
The target. Dan recent kemarin 25 basis point turun.
Tidak diartikan monetary easing.
Jauh lebih rendah dari inflation forecast.
Yang kita lakukan di awal tahun.
Kenaikan TTL untuk di bawah.
Sehingga waktu itu baseline forecast kita 4.
Dan risknya lebih ke atas.
Sehingga kita melihat deflasi di Januari, Februari.
Demikian juga risknya yang dulu ada.
TTA dan segala macam sudah nggak ada.
Karena inflasinya yang dulunya mendekati
Dan risikonya akan stay itu.
Dari suku bunga karena inflation forecastnya.
Itu tetap kita fokusin kepada stability.
Exchange rate policy jargon kita adalah.
Current account yang kemudian akan.
That should be sebagai suatu.
Dalam konteks yang seperti ini.
Itu meresist pelemahan nilai tukar.
Dan segala macam. Konteksnya.
Lain yang mempunyai kondisi.
Hampir sama dengan Indonesia.
Tahun lalu rupiah depresiasi sekitar 1.
Mungkin agak sedikit-sedikit di bawah.
Singapura dolar atau Korea.
Euros about 11% terhadap yen.
Tekanan-tekanan pelemahan rupiah.
Agak naik sampai 7,8%.
Buying government bond kalau memang.
Akhirnya kemudian kemarin pernah menyentuh 7,8.
Drastis sekarang sekitar 7,5%.
Tetap akan kita pertahankan. Kemarin juga.
Lebih tahan terhadap eksternal.